Haikal, Haikal, kamu udah bisa ke tahap ini, Ustadz udah bangga banget ya. Walaupun kamu nggak juara.
Yang penting kamu juara di hati Ustadz ya. Karena kamu semangat udah, nggak usah terusnya.

Jangan pernah meremehkan musuhmu.
Tapi jangan pernah memandang musuhmu terlalu besar.
Dia emang gede banget, tapi dia tetap manusia.
Kamu bisa lawan dia.
Ingat, fokus dan cari celah lawan.
Ya, cari celah lawan.
eh eh kelapa kopiol ini lawan nih
Indra, Lukman, Ape.
Kenapa kalian itu teriaknya namanya Sobri?
Eh, di sini itu kita itu lagi nyorakin Haikal supaya main.
Terus emang kenapa?
Mas bola gitu.
Jadi kalian mau cari perkara sama aku?
Udah, jangan ribut.
Kita itu di sini tujuannya buat dukung Haikal, bukan buat ribut.
Sobri itu emang kayak gitu orangnya.
Baik, anak-anakku semua.
Alhamdulillahirobbilalamin, akhirnya Pondok Pesantren Kunanta bisa menjadi juara ya.
Tapi ingat, kalian semua tidak boleh sombong dan tidak boleh takabur ya.
Betul sekali apa yang dikatakan oleh Ustadz Ridwan.
Kenapa kita tidak boleh sombong?
Tidak ada sisa dari kemenangan kita.
Tidak ada keberkahan, tidak ada kemaslahatan.
Kemenangan ini mutlak.
Karena Allah Subhanahu wa taala mengizinkannya.
Dan prosesnya, wasilahnya, jalannya ada sama Pak Roy ya.
Terima kasih sekali lagi kepada Pak Roy karena sudah memberikan kita kesempatan.
Untuk belajar bersama baik para santriwati maupun santriwan.
Untuk bisa memenangkan turnamen ini.
Sekali lagi terima kasih untuk Pak Roy.
Tepuk tangan untuk Pak Roy.
hidup pak roy
hidup pak roy
hidup pak roy
Hidup Maroy!
Pak Roy.
Garut.
Terima kasih, terima kasih.
Cuman saya cuma bisa membantu semampunya doang.
Ini ada acara, jadi ada semacam persiapan untuk event internasional.
Bukan, bukan, bukan.
tadi baru tahu
Adalah. Baru tahu turnamen adalah.
Pak Roy, jangan pergi dulu lah, Pak Roy.
Kita makan-makan enak dulu bareng.
Siti udah masak bareng.
Mampir dulu ya ke pesantren Kunanta.
Positai udah bikinin masakan spesial buat Paro.
Jengkol campur teri.
Saya sih sebenarnya pengen, mau, mau.
Cuman sayang acaranya di luar kota.
Jadi saya harus buru.
Ya udah, nggak apa-apa.
Kalau memang Pak Roy nggak bisa mampir lagi ke Kunanta, tidak apa-apa.
Kami dari pihak Pondok Pesantren Kunanta mengucapkan banyak terima kasih kepada Pak Roy yang sudah membantu kami sehingga kami menjadi juara ya.
Ayo anak-anak semuanya ucapkan terima kasih kepada Pak Roy.
terima kasih pak roy
Terima kasih.
Tepuk tangan buat Paro.
Salim dulu, salim, salim, salim.
Yang sudah berpamitan dengan Pak Roy langsung masuk ke dalam angkot ya.
Hah, ini dia pialaku.
Karena aku kan menang.
Gantian dong.
Iya dong. Kabur tuh dari tadi.
Megangnya udah lama banget.
Mana
Aku yang menang.
Nora, Nora, Nora, Nora. Piala begitu doang direbutin, dasar Nora.
Emang kalian pernah megang piala kayak gini?
Oh, pernah, pernah, pernah megang.
Di toko tapi.
Mantap ya, Pak.
Oh, pegang bentar.
Mending Lukman aja dulu.
Abis ini Indra.
Lukman ini orangnya norak.
Jadi ketemu piala itu wow.
Nyadar Nora ya Lukman ya.
Wih, burung ini bisa terbang nih sepertinya.
Gituan banyak di rumah aku mah tinggal beli juga.
Jam 4000.
Ya udah deh ya, kalau kalian maksa nggak apa-apa.